Mama ngaku aja deh.
Orang baru dateng kok.
Udah dituduh macem-macem.
Alah udah lah, Ma.
Keterlaluan kamu, Vin.
Gara-gara anak kecil itu.
Kamu berani salahin mama kamu sendiri.
Mama udah gak ngerti lagi sama kamu.
Kok ente malah nyalahin ane?
Aneh pikir kan inti Din yang jagain si Bagus.
Kan lu yang megangin dia.
Gue lagi marah lu malah ngobrol.
Ayo jangan marah sama mereka.
Tadi Bagus yang salah kok.
Tadi Bagus lari lihat kakak.
Bisa-bisa ketemu Murti di jalanan.
Gue ada ide. Sekalian aja gue kerjain tuh si Murti. Sedap.
Ibu, aku kangen sama ibu. Bagus ketabrak. Coba kalau ada ibu.
Di dekat Bagus. Bagus kangen sama ibu. Bagus pengen ketemu ibu.
Hujannya gede banget.
kamu dimana sih bagus
Sih bagus. Pak polisi, Bagus takut.
Itu kan cuman petir, Bagus.
Jadi laki-laki itu harus berani loh.
Serem, Om. Ayah.
Gak usah teriak-teriak.
Ayah Bagus takut sama petir.
Anak laki-laki gak boleh penakut.
Sama petir aja takut.
Biasa ibu pulang pagi kalau ada petir.
Jadi laki-laki nggak boleh cengeng.
Om polisi baik sama Bagus.
Om polisi bagus sih, kangen Om.
Lindungilah dia di mana pun dia berada.
Dia pasti takut banget.
Kamu kenapa, Vin?
Mama ngaku aja deh.
Orang baru dateng kok.
Udah dituduh macem-macem.
Alah udah lah, Ma.
Siapa lagi yang bawa bagus kalau bukan Mama?
Keterlaluan kamu, Vin.
Gara-gara anak kecil itu.
Kamu berani salahin mama kamu sendiri.
Mama minta kamu atur pertemuan Gavin dengan sahabat kamu.
Makan Kak Gavin sama temen aku itu.
Iya, Ranti, Mama tuh lebih bangga kalau Gavin buruan nikah dengan wanita yang sepadan.
Terus kasih mama cucu. Itu aja kok keinginan mama. Gampang kan?
Iya, ya udah kalau gitu besok aku coba aturin ya.
Supaya mereka berdua bisa ketemuan.
Comblangi mereka. Kalau perlu sampai jadian.
Kalau mama tahu aku juga ngurusin anak yang gak jelas asal usulnya, gimana ya?
Keponakan Pak Gavin gimana kabarnya ya? Udah ketemu belum ya?
Kasian juga dia.
Maaf, Bapak siapa ya?
Saya Budi. Saya sudah menemukan anak kamu. Bagus.
Alhamdulillah. Pak, di mana anak saya, Pak?
Saya mau ketemu Bagus, Pak. Di mana dia sekarang?
Kalau ibu mau ketemu sama anak ibu, ibu harus tebus anak ibu.
Pak, berapa Pak yang harus saya bayar, Pak? Berapapun saya akan bayar, Pak. Yang penting saya bisa ketemu sama anak saya.

Handphone buat kamu. Pegang.
Ada nomor saya di situ.
Tapi ingat ya, jangan lapor polisi.
Kalau kamu nekat.
Saya tidak jamin keselamatan.
Kasih tahu Pak Bagus di mana,
Oh, mau pinjam uang.
Kirain ada apaan?
Nggak bawa sarapan ya?
Ribu cukup kan?
Juta, Pak.
Saya butuh banget uang itu.
Saya harus nebus anak saya, Pak.
Tadi ada orang yang datang ke sini, dia bilang katanya udah ketemu sama anak saya.
Saya mau ketemu sama dia, Pak.
Tapi katanya saya harus bayar 25 juta dulu, Pak, ke dia.
Gak bener tuh orang.
Itu dia mau nolong, kok minta duit?
Jangan-jangan dia penculik lagi.